Penolakan kampanye kembali dialami pasangan nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat.
Kali ini penolakan dilakukan oleh sejumlah warga di Kelurahan Karanganyar, Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Sejak Senin pagi, puluhan warga RW 06 Kelurahan Karanganyar, Sawah Besar, menutup jalan di depan komplek pemukiman mereka.
Warga menolak kehadiran Jarod yang hari ini dijadwalkan akan berkampanye di sekitar Kelurahan Karanganyar.
Warga menolak sebagai buntut pernyataan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama di Kepulauan Seribu September lalu yang dianggap menistakan agama.
Sementara itu, aparat kepolisian dari Polres Jakarta Pusat disiagakan untuk menjaga keamanan dalam kegiatan kampanye Djarot Saiful Hidayat.
Penolakan kampanye dari warga yang dialami pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Mendapat perhatian serius dari Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
KPU DKI Jakarta menyatakan akan membuat keputusan konkret bersama Badan Pengawas Pemilu dan Polda Metro Jaya pekan ini.
Hal itu dilakukan agar kejadian serupa tidak terulang.
Namun KPU menolak untuk melakukan pendekatan hukum terhadap warga.
Melainkan lebih memilih pendekatan persuasif serta sosiologis bersama pihak terkait.
Akan kita mulai dengan menyanyikan lagu. Penolakan Pak Ahok Djarot, Pak Bestari itu mengatakan katanya KPU termasuk juga Bawaslu belum serius menangani kasus ini. Gimana Pak tanggapan?
Kita sudah sangat serius, sudah melakukan koordinasi, rapat-rapat koordinasi dengan pihak-pihak terkait ya.
KPU sudah berapat koordinasi dengan Bawaslu, kemudian juga sudah berkomunikasi dengan Polda Metro.
Dan pekan ini akan lebih dikonkretkan lagi gitu.
Ini sesungguhnya tidak semata-mata urusan KPU atau urusan Bawaslu.
Tetapi juga ini memang melibatkan.
Banyak pihak termasuk tim calon. Jadi tim kampanye pasangan calon, mereka kan punya tim kampanye.
Punya relawan kampanye, punya petugas kampanye.
Nah, tim-tim ini harus bekerja, jangan sampai kemudian mereka belum berkomunikasi.
Belum kulonuwun istilahnya dengan warga setempat, calonnya sudah datang sehingga kemudian warga ada yang kaget.
Dan kemudian melakukan penolakan.